Cita-cita Menteri Pertahanan Prabowo Subianto menjadi pilot tempur TNI Angkatan Udara akhirnya jadi nyata.
Rabu siang Prabowo mencicipi terbang menunggangi pesawat tempur F-16.
Selama sekitar 30 menit, Prabowo terbang mengelilingi Jakarta dan sekitarnya.
Ia terbang di kursi belakang F-16 BM dengan pilot Letkol penerbang Pandu Eka Prayoga.
Usai terbang, Prabowo menerima wing kehormatan kelas 1 dari Panglima.
TNI, Prabowo tampak terkesan dengan pesawat F-16 TNI Angkatan Udara.
Ia juga bercerita sempat bercita-cita menjadi pilot tempur TNI Angkatan Udara.
Namun nasib mengantarkannya ke Angkatan Darat.
Ke depannya Prabowo berjanji menambah kekuatan tempur TNI Angkatan Udara.
Itu suatu keharusan.
Kita akan tambah pesawat tempur Rafale.
Kemudian kita sementara lagi negosiasi untuk tambah pesawat-pesawat lain.
Dan juga sementara itu karena kalau kita sudah tanda tangan untuk pesawat Rafale.
Datangnya baru 3, 4, 5 tahun.
Sementara kita harus mempunyai deterrent yang cukup kuat.
Pesawat-pesawat sekarang kita sedang refurbish.
Sudah kita upgrade, modernisasi.
Dan kita juga akan.
Rencana juga mengakuisisi pesawat-pesawat yang tidak baru.
Tapi masih muda usianya.
Ya, rencana kita.
Kita akan ambil beberapa pesawat dari luar negeri.
Yang masih muda.
Sempat miras, Pak?
Ya, nanti pada saatnya kita umumkan.